Pagi ini sidang kasus penodaan agama yang melibatkan Gubernur DKI nonaktif Basuki Cahayapurnama atau Ahok kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Utara dan baru saja.
Tadi selesai majelis hakim membacakan sidang putusan sela.
Di mana keputusan dari majelis hakim yang dibacakan oleh Ketua Dwiarso Budi Santiarto mengatakan menolak seluruh keberatan yang diajukan oleh terdakwa Ahok maupun juga oleh tim kuasa hukumnya.
Kemudian juga surat dakwaan telah dibuat secara sah dan juga menetapkan persidangan dengan kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Akan dilanjutkan kembali dengan sidang pada pekan depan. Ini agendanya adalah memanggil ataupun mendatangkan sejumlah saksi-saksi.
Namun yang menarik adalah untuk tempat dari sidang lanjutannya yang akan digelar pada 3 Januari 2017 ini di gedung Kementerian Pertanian.
Bukan lagi di
Bekas Gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan untuk mengetahui bagaimana suasana di luar sidang gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara, sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit di sana.
Ito, selamat siang. Bagaimana reaksi dari orang-orang di luar gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara dengan putusan dari Majelis Hakim yang akan melanjutkan sidang dengan terdakwa Ahok?
Ya, selamat siang Punce. Betul sekali, baru saja memang dibacakan putusan sela yang disampaikan oleh majelis hakim dari pengadilan yang menangani.
Kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Yang sudah kita ketahui sebelumnya memang bahwa sejak tadi pagi ada massa yang berkumpul di depan pengadilan.
Pengadilan Negeri Jakarta Utara. Namun sejak pukul 9 lebih begitu kira-kira, salah satu massa yaitu adalah massa pendukung Basuki Cahayapurnama meninggalkan area di depan Pengadilan Negeri Jakarta Utara menuju Rumah Lembang di daerah Menteng, Jakarta Pusat.
Memang belum jelas alasannya mengapa begitu, namun mereka yang memang jumlah tidak sebanyak dengan masa dari gabungan ormas-ormas agama begitu meninggalkan area PN Jakarta Utara untuk menuju ke rumah Lembang.
Sedangkan di belakang saya, tepat sekali persis di belakang saya masih berkumpul ratusan anggota.
Ataupun jamaah dari beberapa organisasi massa keagamaan yang sejak tadi pagi terus berkumpul berorasi.
Dan menanggapi adanya putusan sela yang disampaikan oleh majelis hakim.
Memang masa yang kita tahu mereka menuntut keadilan dalam sidang kasus Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Menyambut dengan positif begitu karena memang bukan hanya menginginkan adanya kelanjutan proses peradilan.
Namun sejak tadi pagi mereka konsisten untuk menuntut adanya tindakan pemenjaraan atau penangkapan kepada Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Dan memang tuntutan itu terus diucapkan dan diorasikan sejak tadi pagi hingga saat ini ketika kabar tentang putusan sela yang didapatkan oleh Ahok adalah putusan ditolak.
Begitu kira-kira mereka menyambut dengan senang dan juga tetap menyambut adanya penangkapan terhadap Ahok begitu kira-kira.
Dan yang menarik dari putusan ditolaknya.
Yang diajukan oleh kuasa hukum maupun Basuki Cahayapurnama adalah.
Seperti kita tahu, minggu lalu ada perbedaan pemahaman atau penafsiran delik antara delik formil dan delik material.
Di mana perbedaan ini memang dialami oleh pihak penasehat hukum dan juga pihak jaksa penuntut umum.
Namun hari ini dijawab oleh majelis hakim bahwa pasal 156 dan 156A.
Di mana dinilai sebagai pasal dengan delik formil.
Artinya tidak perlu adanya pemberian akibat ataupun hasil.
Dari sebuah dampak yang dilakukan oleh seseorang dan diduga itu melakukan sebuah tindakan pidana.
Dengan adanya penetapan dari majelis hakim ini.
Maka keberatan yang dilakukan oleh kuasa hukum maupun Basuki Cahayapurnama dengan begitu ditolak.
Dan bukan hanya ditolak soal deliknya saja, namun keseluruhan.
Sehingga seperti Anda katakan tadi.
Punca minggu depan tanggal 3 Januari 2017.
Kita akan melanjutkan kembali sidang persidangan dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Basuki Cahayapurnama.
Mengenai tempat, memang Kementerian Pertanian dipilih sebagai tempat.
Akan menjadi lanjutan sidang Ahok.
Hal ini dikarenakan memang lokasi yang memiliki arena atau area parkir yang cukup luas.
Sehingga masa yang datang juga bisa tertampung dan tidak mengganggu kemacetan jalan.